Sebuah karya inovatif sering kali hadir ketika berbagai disiplin ilmu dipadukan.
Produk arsitektur yang lekat dengan nilai artistik akan semakin mempesona dan berdaya guna lebih.
Ketika teknologi terkini disematkan sebagai elemen pelengkapnya.
Berikut ini kami rangkum beberapa di antaranya.
Statoil, sebuah perusahaan energi dari Norwegia,
Akhirnya mengoperasikan kincir angin terapung di wilayah perairan Skotlandia Rabu kemarin.
Ladang kincir angin ini diyakini mampu menghasilkan energi sebesar 30 megawatt.
Masing-masing kincir angin ini tersebar hingga sejauh 25 km.
Di luar pesisir Peterhead di Aberdeenshire, Skotlandia.
Kincir angin ini mampu mengapung di atas permukaan air laut dengan kedalaman mulai 120 hingga 700 meter.
Sementara itu, struktur kincir angin ditopang menara setinggi 65 meter.
yang terbuat dari tabung baja karbon dengan diameter baling-baling sepanjang
Berbeda dengan turbin angin lepas pantai pada umumnya yang keseluruhan strukturnya ditanam di dasar laut.
Kincir angin dari Statoil menggunakan penyeimbang yang berada di bawah permukaan air.
Ia membentuk fondasi panjang berbentuk silinder sepanjang 100 meter yang terikat dengan dasar laut.
Pihak Statoil berharap proyek ini dapat dikembangkan di tempat potensial lain di luar Eropa.
Seperti California, Hawaii, dan Jepang.
Firma desain asal Detroit, Amerika Serikat, Rosati Design Studio.
Membuat konsep mutakhir dengan sebuah stadion indoor untuk masa yang akan datang.
Proyek yang mereka beri nama Everted Ball adalah buah karya dari proses mendesain mereka selama lebih dari 7 tahun.
Ide utama dari ruang megah yang mampu menampung hingga 19.000 penonton ini adalah fleksibilitas dan transformasi.
Baru saja menyelesaikan sebuah terobosan terbaru dalam konstruksi sipil.
Sebuah purwarupa struktur atap melengkung super tipis dibangun.

tim menggunakan software khusus untuk melakukan rekaingan dan menerjang yang terbaru dalam konstruksi sipil
Digital dalam perancangan atap beton tak biasa ini.
Dengan perhitungan yang terukur.
Tim memastikan jika nantinya.
Beban yang ada akan disalurkan merata.
Ke seluruh struktur tulang beton pembentuk.
Tak hanya itu.
Tenaga terampil yang mewujudkan rancangan konstruksi ini pun.
Harus memiliki kualifikasi khusus.
Purwarupa yang telah berhasil diwujudkan ini.
Akan diaplikasikan ke wujud sebenarnya.
Dengan ukuran yang jauh lebih besar.
Akan menjadi atap sekaligus ikon baru.
Pada bangunan apartemen milik.
Pusat Riset Teknologi dan Sains Swiss.
Yang akan mulai dibangun di awal 2018 mendatang.